Hari ini 4 Oktober 2016 menjadi batas terakhir pengumpulan berkas bakal calon gubernur dan calon wakil gubernur dalam Pilkada DKI Jakarta.
Ketua KPUD DKI Jakarta Sumarno menjelaskan ketiga pasangan bakal calon belum ada yang memenuhi kelengkapan berkas.
Walaupun tidak substansial, KPUD tetap meminta kekurangan tersebut untuk dilengkapi.
Beberapa contoh berkas yang kurang adalah ijazah SMA yang dilegalisir.
Surat keterangan tidak memiliki utang pailit dari Pengadilan Niaga hingga surat tidak dicabut hak pilihnya dari pengadilan.
Setelah berkas dilengkapi, KPUD DKI Jakarta akan melakukan penetapan calon gubernur dan wakil gubernur pada 24 Oktober mendatang.
Ya, meskipun tidak substantif ya, misalnya terkait dengan foto legalisir dan sebagainya.
Tapi persyaratan itu bersifat akumulatif, jadi seluruh persyaratan harus lengkap.
Kekurangan salah satu.
Atau salah dua persyaratan menyebabkan yang lain berarti dinyatakan tidak memenuhi syarat.
MS itu memenuhi syarat, TMS tidak memenuhi syarat.
Jadi kalau ternyata ada kekurangan berkas yang tidak dilengkapi, berarti kan KPU akan menyimpulkan TMS, tidak memenuhi syarat.
Sudah ada produser lapangan CNN Indonesia Nesya Megawati di kantor KPUD DKI Jakarta. Nesya, hingga saat ini
Tim sukses mana yang sudah datang?
Dan menyelesaikan segala persyaratan yang masih kurang.
Eva, sejauh ini baru satu ada tim pemenangan yang sudah tiba di KPUD pada pukul 12 siang tadi.
Yakni tim pemenangan dari tim Anies dan juga Sandiaga Uno.
Apakah memang dari untuk pelengkapan berkas tersebut apakah sudah memang sudah lengkap, masih belum dipastikan.
Karena sejauh ini pihak KPUD masih rapat dan nantinya akan diinformasikan kembali.
Apakah semua berkas-berkas tersebut bisa dinyatakan lengkap dan juga memenuhi syarat.
Sejauh ini memang rencananya dua pasangan lain, dua tim pemenangan lain akan tiba ataupun akan mendatangi untuk melengkapi berkas.
Di antaranya adalah Prasetyo Edi dari tim pemenangan Ahok Djarot dan juga Nahrawi Ramli dari pihak Agus dan Silviana Murni.
Tapi sejauh ini belum tiba dan belum kita pastikan, Eva, jam berapa akan tiba.
Tapi yang jelas memang untuk penutupan dari untuk melengkapi berkas-berkas tersebut nanti terakhir batas akhirnya adalah pada pukul 24 ataupun pada pukul 00 malam nanti.
Ini adalah langkah ataupun proses selanjutnya di mana memang pada awalnya kemarin masing-masing pihak pasangan calon, bakal pasangan calon telah mendaftarkan lalu memberikan berkas-berkas tersebut.
Ada dua, Eva. Ada persyaratannya berhubungan juga dengan calon dan juga pencalonan.
Kalau pencalonan dalam artinya adalah seperti misalnya adalah tanda tangan dari masing-masing partai ataupun pimpinan partai dan juga surat yang lainnya.
Sementara kalau untuk calon yang bersifat individu.
Misalnya adalah ijazah yang belum legalisir.
Misalnya juga adalah foto yang tidak sesuai.
Memang kecil-kecil Eva, tetapi memang bersifat administratif dan juga penting dalam pada proses untuk memenuhi administrasi itu sendiri.
Nanti pada saat kemarin pada saat sudah dilihat dari awal pendaftaran, lalu pada tanggal 1 Oktober kemarin.
Yakni pada hari Sabtu kemarin, semua pasangan calon dipanggil kembali kemarin untuk diberitahu.
dan hari ini merupakan batas akhir dari pasangan calon untuk mengumpulkan semua persyaratan administratif
Dan hari ini merupakan batas akhir dari pasangan calon untuk mengumpulkan semua persyaratan administratif.
Yang juga nantinya akan digunakan ataupun akan dilihat apakah memenuhi syarat atau tidak.
Sebelum mereka nanti akan ditetapkan pada tanggal 24 Oktober mendatang.
Iya, kemudian yang ingin diketahui publik adalah nama-nama tim kampanye dari tiga pasangan bakal calon gubernur dan wakil gubernur.
Siapa saja yang sudah resmi terdaftar di KPU?

Sejauh ini memang belum ada ataupun memang tim pemenangan.
Belum mendaftarkan meskipun memang sudah banyak ataupun masing-masing pihak sudah mendeklarasikan diri ataupun memberikan informasi.
Tapi sejauh ini tim pemenang atau nama tim kampanye belum didaftarkan ke KPUD.
Kalau kita melihat bahwa nama Prasetyo itu muncul dalam untuk tim pemenangan dari Ahok Djarot.
Tetapi sejauh ini belum bisa pastikan dari apa susunan-susunan tersebut juga belum dikumpulkan dan kepada pihak KPD.
Makanya hari ini merupakan batas waktu terakhir untuk bisa mengumpulkan nama-nama tim kampanye.
Hari ini adalah timbul kampanye, tapi untuk yang lebih menarik lagi mengenai kampanye sosial media.
Eva, pada tanggal 28 Oktober mendatang merupakan adalah masa kampanye.
Dan tanggal 27 Oktober mendatang merupakan hari terakhir untuk mengumpulkan atau mendaftarkan nama-nama ataupun akun-akun sosial media yang resmi.
Yang dijadikan untuk pada saat proses kampanye nanti.
Tidak dibatasi jumlahnya berapa saja boleh, tapi memang harus resmi.
Tanggal 28 Oktober masa kampanye sampai dengan tanggal 12 Februari.
Merupakan akun yang resmi untuk didaftarkan dalam proses ataupun pertarungan Pilkada 2017.
Di atas tanggal 12 Februari, maka akun resmi tersebut harus juga ditutup karena masa-masa tersebut merupakan adalah masa-masa tenang.
Baiklah, Nesya Megawati melaporkan langsung dari kantor KPUD DKI Jakarta.